Tadi kita lihat bagaimana Tiongkok yang mencoba melakukan shifting ataupun pergeseran motor ekonomi nasionalnya dari sebelumnya manufaktur, investasi, kini bergeser ke services ataupun jasa dan konsumsi belanja. Menarik memang mereka.
ini adalah negara negara industri loh ini ekonomi

Bersama. Pada kuartal pertama, konsumsi rumah tangga sederhananya rajinnya masyarakat berbelanja menopang 57,04%, kemudian mengalami penurunan menjadi 55,23% pada kuartal kedua. Artinya apa? Ini menjadi bukti bahwa perlambatan ekonomi sudah tercermin. Apa yang harus dilakukan? Kalau seseorang melihat data ini, maka harus ada sebuah kewaspadaan. Kewaspadaan, daya beli harus dijaga karena ini menjadi sebuah refleksi. Pemerintah rajin.
Sekali mengeluarkan beberapa paket kebijakan ekonomi, tapi saya belum melihat sesuatu yang sangat spesifik untuk mempertahankan daya beli. Mungkin terlalu percaya diri bahwa masyarakat Indonesia pasti akan belanja. Melambat ya melambat, tapi yang namanya belanja siapa yang bisa tahan gitu. Lalu kita lihat selanjutnya, setelah konsumsi rumah tangga mengalami perlambatan, ini adalah perbandingannya.

Dikasihkan apa? Sederhananya, produsen berhati-hati ketika berproduksi. Kenapa? Data ini, data belanja. Masa orang produksi tidak ada yang beli, rugi dong. Jadi mereka tahan dulu untuk produksi dan efeknya apa data ini? Data belanja modal mengalami penurunan. Lalu selanjutnya kita lihat.

Adalah lain-lain, beberapa hal lain yang menjadi salah satu bagian dari struktur ekonomi nasional dari 3% turun sedikit menjadi 2,88%. Lalu kita ke slide selanjutnya untuk mengetahui masih terkait belanja. Ini adalah negara yang paling gemar berbelanja. Saya pilih ada yang paling rajin berbelanja, tapi ada juga yang malas berbelanja. Kita kadang mikir ya, kok ada sih orang malas belanja? Kalau saya sih punya uang ya belanjain lah, ngapain disimpan? Ternyata pola pikir seperti itu setiap kultur masing-masing negara tidak sama. Kita lihat yang paling
Rajin belanja, tiga besarnya. Indonesia loh ada berada pada posisi ketiga. Nih, Indonesia dengan 119 indeks kepercayaan konsumennya. Ketika konsumen percaya, sederhananya berarti dia belanja. Posisi ketiga adalah Indonesia dengan indeks 119, mengalami sedikit penurunan tapi kita masih masuk tiga besar. Lalu pada posisi kedua adalah India dengan 128 indeksnya, lebih baik lagi, lebih tinggi. Kemudian kita lihat pada posisi pertama adalah Filipina. Tiga-tiganya ini negara Asia, emerging markets. Itulah kenapa mungkin kemudian Tiongkok berpikir ya, kok ini negara-negara emerging markets bisa tumbuh ya di tengah gejolak ekonomi. Ternyata konsumsi. Meskipun kita juga harus

Misalnya lebih rajin investasi, kalau ada uang mereka pelit keluarin belanja, mereka lebih pilih investasi. Ternyata tidak selamanya baik ya kalau rajin berinvestasi, karena masyarakatnya Jepang itu pemerintahnya si Shinzo Abe hanya minta 2% saja inflasi. Tidak bisa loh sampai saat ini. Karena masyarakat
Saya malas belanja. Jadi ini adalah menggambarkan bahwa kultur.
Behavior ataupun juga.
Sifat masing-masing konsumen.
Di masing-masing negara itu berbeda.
Tergantung pemerintah bisa mengelolanya.
Masih menjadi indikator ataupun juga.
Penopang ekonomi dalam negeri masing-masing.
Lalu kita lihat ini ada persepsi konsumen.
Online Indonesia terhadap resesi ini menunjukkan.
Yang menarik dari temuan Nielsen.
Saya lupa menyebutkan tadi. Nielsen menyebutkan.
Bahwa data yang mereka peroleh pada
Kuartal kedua, salah satu yang menopang.
Indonesia masih rajin berbelanja adalah.
Belanja online. Dan ada tiga.
Tiga sebenarnya indikator. Yang pertama,
Ataupun juga para orang yang suka berbelanja.
Online itu percaya diri dengan prospek.
Penciptaan tenaga kerja selama 12.
Bulan ke depan. Lalu selanjutnya yang kedua adalah.
Ini mereka percaya bahwa Indonesia.
Bisa tahan menghadapi resesi.
Ini kabar positif sesungguhnya.
Untuk pemerintah. Ini bisa dikelola terus.
Kita lihat pada kuartal keempat.
Kita lihat kekhawatirannya.
Kemudian mengalami penurunan.
Trennya terus mengalami penurunan, artinya.
Tidak begitu khawatir lagi masyarakat.
Indonesia. Pedelah bahwa.
Resesi kita akan bisa.
Mampu bertahan. Lalu selanjutnya.
Dengan penetrasi internet Asia Pasifik.
Indonesia berada pada posisi ke-13.
Saja. Sangat jauh, 3 kali lipat.
Ataupun hanya sepertiganya dibandingkan.
Selandia Baru yang ada pada posisi.
Jepang pada posisi keempat dengan 91.
Belanja online itu menopang total.
Hobinya masyarakat Indonesia.
Berbelanja. Jadi intinya.
Struktur ekonomi masing-masing negara.
Itu memang berbeda-beda setiap titik.
Setiap kultur, setiap behavior.
Ya itu tadi tergantung pemerintahnya.
Bagaimana bisa mengelola.
Kelebihan-kelebihan tersebut agar.
Menjadi salah satu penopang.
Tumbuh, bisa berputar.
Dan tidak ada.
Salahnya apabila hobi berbelanja.
Namun bisa mengelola.